Abrasi di kawasan Pantai Batu Hiu, Kabupaten Pangandaran semakin mengancam kelangsungan pariwisata.
Abrasi akibat gelombang tinggi ini kian hari kian melebar dan nyaris menggerus lapak para pedagang.
Pemerintah sendiri berjanji akan segera turun tangan.
Abrasi di kawasan objek wisata Pantai Batu Hiu, Kecamatan Parigi, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Pasca diterjang gelombang pasang beberapa minggu lalu membuat kawasan wisata menjadi rusak dan nyaris tidak berpengunjung.
Bahkan lapak pedagang nyaris tergerus karena abrasi makin melebar.
Sebagian pedagang terpaksa tidak berjualan, sebagian lagi bertahan dengan memindahkan lapak jauh dari bibir pantai.
Pasir pantai di kawasan tersebut awalnya tergerus air laut hanya sepanjang 500 meter.
Kini kian melebar hingga dua kali lipat dan makin tinggi hingga 2 meter.
Bahkan pepohonan di sepanjang bibir pantai banyak yang tumbang dan hanyut hingga merusak pemandangan.
Bupati Pangandaran Jeje Wiradinata mendatangi lokasi.
Untuk melihat secara langsung kondisi Pantai Batu Hiu.
Bupati berjanji akan segera menurunkan tim untuk melakukan penanganan yang tepat di kawasan objek wisata ini.
Batas pantai yang rusak dan saya lihat juga batu ini juga ada yang lokasinya juga perlu terkikis.
Tangani khusus. Nanti kita akan turunkan tim untuk secara teknis untuk melihat penanganan yang tepat.
Hal-hal yang.
Kemarin rusak bisa pulih kembali batunya.
Pelaku wisata di kawasan objek wisata ini berharap Pemda Pangandaran segera mungkin menata dan memperbaiki Pantai Batu Hiu.
Apalagi sebentar lagi libur Natal dan Tahun Baru.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.